Nara, Nara, kenapa kita menjadi dekat hanya untuk memberi aku keyakinan kalau kamu adalah laki-laki terbaik untuk kakakku? Laki-laki penuh cinta dan Nona, Mama akan melakukan.
Segala cara supaya kamu tidak menikah dengan Nara. Nona pasti belum makan. Mudah-mudahan dia
Suka makanan ini. Eh, aduh maaf. Kakek. Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Memang kakek yang salah. Kakek lagi melamun. Ini.
Pasti soal Pak Irwin Syah dan Pak Herlambang.
Ada apa sih Kay sebenarnya, Kay? Ada apa?
Pak Irwin itu betul-betul keterlaluan.
Tadi pagi dia menyelinap ke kamar Pak Herlambang untuk mencelakakan beliau.
Untung saja ada Neng Nona datang dan menyelamatkan nyawa Pak Herlambang.
Tapi Bu Fresa salah sangka.
Dan dia menuduh Neng Nona sekongkol dengan papa.
Bapaknya untuk mencelakakan Pak Herlambang.
Kalau begini keadaannya, ini Nona yang kasihan, Kek.
Dia bisa hidup sengsara banget, kek.
Sekarang apa yang mesti kita lakukan, kayak apa?
Makanya kamu harus jaga Neng Nona baik-baik.
Kakek percaya sama kamu.
Kalau aku terus berhubungan sama Nona.
Jangan terlalu cepat serobot sana serobot situ.
Jangan sampai Neng Nona itu tambah sengsara ketika harus menghadapi ibu kamu, keluarganya.
Kasihan sekali Neng Nona.
Dia harus menghadapi semua itu sendirian.
Kakek tenang, nggak perlu khawatir.
Aku akan jaga Nona baik.

oh benar benar licik kamu
Saya, Winona, sekarang kamu mau ambil juga supir saya.

Buat apa saya menyuap Pak Maman?
Oh, mana saya tahu buat apa.
Yang saya tahu adalah.
Kamu selalu menginginkan apa yang saya miliki.
Termasuk supir saya.
Pak Maman, sekarang saya tanya sama Pak Maman.
Pak Maman mau ikut saya apa ikut dia?
Pak Maman milih setia dengan saya.
Atau jual kebaikan dengan dia?
Ini harus diungkap sekarang juga.
Pak Maman ini.
kamu mau kebaikan lhasa saya ya
Kenapa ibu ada di sini?
Saya ini sebenarnya tetangga Pak Maman.
Ya, jadi buat apa saya menyuap Pak Maman?
Kalau saya hanya ingin dekat dengan Pak Maman.
Saya bisa kapan pun tinggal di rumah dia.
Rumah saya dekat sama dia, Pak.
Eh, dengar ya.
Saya tidak akan tinggal diam.
Termasuk supir saya.
Boleh kamu tetangga Pak Maman dari kecil.
Saya yang menggaji dia tiap bulannya.
Kakek harus berhenti kerja sekarang.
Aku nggak mau.
Kalau sampai Jody tahu.
Kalau Pak Maman itu kakek aku.
Dan malah bisa membuat kakek jadi menderita.
Rena, Mama nggak ikut masuk ya.
Mama udah ngantuk.
Kenapa tadi kamu nggak nunggu aku?
Tadi aku ajak Mama ke sini.
Tapi aku nggak tahu kalau mama sama katanya malah berantem.
Kamu nggak perlu menanggung sendirian.
Ada aku di sini.
Ya, kamu tenang ya.
Kamu bakal ada di samping katanya.
Apa nggak ada cara lain yang lebih baik untuk bisa menenangkan Tanya?
Masalahnya tadi aja tuh mama udah mau nampar katanya.
Padahal niat aku tuh pengen mereka supaya damai.
Tapi malah berantakan semuanya.
Aku mohon, Lara.
Kalau kamu nangis, aku
Juga sedih tau gak?
Kamu janji ya.
Kamu bakalan dampingin katanya.
Ya, kamu nggak usah khawatir.
Insya Allah semuanya baik-baik aja.
Makasih ya, Nara.
Ya udah, aku pulang dulu soalnya mama udah nunggu di lobi.
Nara, kamu mau tangan aku?
Ntar aku buatin yang palsu mau?
Aku nggak perlu tangan palsu.
Kalau ada sesuatu yang aku mau dari kamu.
Hati kamu aja buat aku.
Yaudah, aku masuk dulu ya.
ini makanan buat kamu

Kenapa kita menjadi dekat hanya untuk memberi aku keyakinan?
Kalau kamu adalah laki-laki terbaik untuk kakakku.
Laki-laki penuh cinta dan ketulusan seperti kamulah yang kakakku butuhkan, Nara.
Agar katanya lebih bisa menghargai hidup dan dirinya.
Beri aku keikhlasan dan kekuatan untuk mendekatkan Nara dengan katanya.
Bantu aku ya Allah.
Sekali ini saja dalam hidupnya.